Seorang guru di Bekasi, Jawa Barat mengaku dipecat dari tempatnya mengajar melalui pesan di grup WhatsApp.
Semua karena perbedaan pilihan dengan pihak sekolah saat pencoblosan pada pilkada serentak.
Potongan percakapan antara guru dan pihak sekolah pun viral di media sosial.
Akibat perbedaan pilihan saat pemilihan gubernur dan wakil gubernur lalu.
Robiah, seorang guru sekolah dasar Islam terpadu di Kota Bekasi, mengaku diberhentikan pihak sekolah tempatnya mengajar.
Bahkan pemberhentian guru tersebut dilakukan melalui pesan WhatsApp.
Dalam percakapan grup WhatsApp tersebut, pilihan Robiah saat pilkada dianggap tidak sesuai dengan visi misi sekolah.
Percakapan tersebut berujung pada dikeluarkannya Robiah dari sekolah tempat dia mengajar.
Potongan percakapan antara Robia dengan pihak sekolah menjadi viral di media sosial.
Saya update status tentang hasil quick count, salah satu pasangan calon sudah unggul. Nah,
Dari pihak yayasan ada yang menanggapi.
Ya, terjadilah percakapan di WA grup yayasan.
Tapi tadi pagi dari pihak yayasan sudah ada yang datang ke rumah saya.
Mereka sudah mengakui bahwa itu kelalaian dari mereka.
Mereka sudah minta maaf.
Salah seorang rekan Robiah mengaku.
Percakapan di grup WhatsApp tersebut merupakan bentuk kesalahpahaman antar pribadi.
Sebenarnya itu hanya kesalahpahaman.
Masalah intern sih sebenarnya ya, masalah pimpinan dan bawahan.
Tapi ya tidak ada masalah yang lain, apalagi dikait-kaitkan dengan yang lain itu tidak ada sebenarnya.
Dan sampai saat ini kebetulan dengan lapang dada para pimpinan kami dan yang bersangkutan sudah.
Sepakat untuk menyelesaikan dengan cara kekeluargaan.
Yayasan tidak mau berkomentar soal kasus ini.
Namun pada Jumat pagi, pimpinan yayasan sudah mendatangi kediaman Robiah dan meminta maaf atas kesalahpahaman tersebut.
Pihak sekolah juga sudah memintanya untuk kembali mengajar.
Meski kasus sudah diselesaikan secara damai, Robiah memilih untuk mengajar di tempat lain.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.